Gue bilang lu nggak boleh sekolah hari ini. Lu ganti nih baju lu nih, sama yang dekil sana. Tina, biarin Lala sekolah. Dia kan mau ujian sebentar lagi. Lu juga ganti baju yang dekil. Ganti baju? Buat apa Emak ganti baju? Gua bilang ganti baju.
Ah, capek gue teriak-teriak mulu.
Emak nggak mau ganti baju.
Kalau nggak dikasih tahu mau apa?
Kira-kira bisa banyak duit nggak kita ntar ya?
Bos, pokoknya aman.
Emang kita udah punya berapa pengemis sih?
Satu pembantu rumah tangga sama anak majikannya yang masih kecil-kecil.
Kalau gue pikir kita mesti.
Nambah pengemis kita.
Nih. Karena
Makin banyak pengemis yang kita punya.
Semakin banyak duit yang bakalan kita dapat.
Emang perlu nambah lagi, Bos?
Besok kita usahain lah, Bos.
Ya udah deh yuk, kita kontrol kerjaan anak-anak.
Bos, makan dulu dong.
Ah, makan aja lu gedein.
Lu makan mulu, kerja kagak lu.
Itu yang ngatur posisi siapa?
Cuma besok-besok jangan sampai ada yang ngumpul-ngumpul kayak gitu tuh.
Kayak arisan aja gue gak demen.
Kan dia kan anak baru.
Dia lagi belajar sama yang bisa.
Siapa dulu?
Tenang aja, Bos.
Kita bikin target buat mereka.
Serah aja dah, lu atur aja deh.
Yang penting.
Ini ada uang ya?
Itu pasti uang ibu, Nek.
Tapi yang pasti itu bukan uang halal.
Tidak boleh kamu bicara begitu.
Nanti kalau hilang ibu kamu marah.
Nenek ngidam apa sih waktu hamil ibu?
Kok ibu kayak gitu banget?
Padahal nenek sama kakek kan ngerti agama.
Nenek sama kakek itu.
Dulu waktu nenek hamil,
Mungkin Tuhan menghukum kita kali ya, Nek.
Allah tidak pernah menghukum umatnya.
Allah hanya menguji umatnya yang jauh kepadanya.
Kita manusia yang dekat kepada Allah saja.
Apalagi yang jauh.
Kamu menjadi anak soleha ya, Nak.
Nih, nih, bawa, bawa, bawa. Taruh semuanya, taruh, taruh.
Taruh, taruh, taruh.

Ini bagian lo nih.
Kasih ya, Bos.
Takut majikan saya pulang mencari anak ini, Bos.
Ya udah lo pulang.
Pulang sudah pulang.
Eh, besok lu ke sini lagi ya.
Lo makan aja lo.
Duit.
Ini bos males makan mulu, bos.
Pasti kita bisa beli rumah nih, Bos.
Lo beli rumah-rumahan.
Lu ayo rumah ngontrak 2 bulan belum bayar.
Listrik, air, ngutang sama gua.
Yang penting kan kontrakan gue nggak nunggak.
Iya sih, pinter juga lo kadang-kadang.
Ya iya dong, karena duit semua ini, Bos.
Kagak, Bos.
Malam mingguan nih.
Ya berapa kek, Bos?
Ya ampun si bos.
Tega amat sih, Bos.
Ada yang lihat duit gue nggak?
Yang di rumah budak semua kali ya?
Ada yang lihat duit gua nggak?
Apa kuburan sih?
Tadi Mak lihat di bawah taplak ini ada uang.
Terus lu lihat ada duit di sini lu titipin sama orang.
Ya nggak mungkin.
Kalau hilang gue yang ganti ya.
Sekarang antara halal dan haram itu beda-beda tipis.
Yang haram aja susah nyarinya.
Yang halal.
Sima cuma mengingatkan kamu, Tina.
Bisa gak sih lo?
Kalau gue pulang, gak mancing-mancing kemarahan gue.
Gue ini capek tau gak cari duit.
Buat makan lu juga.
Udah sana masuk.
Jauh salam Lala sih, Bu?
Terus yang penting buat ibu apa?
Semua orang pasti butuh duit, Bu.
ya sebentar ya bu
Kalau anak ini gue jadiin pengemis, pasti gue dapat duit banyak nih.
Loh, ibu kok senyum-senyum sih?
Ya udah lu tidur aja deh, biar besok segar.
Tumben ibu bangunnya cepat.
Bu, Lala berangkat dulu ya.
Lu nggak sekolah hari ini?
Tapi hari ini Lala ada ulangan, Bu.
Gue bilang lu nggak boleh sekolah hari ini.
Lu ganti nih baju lu nih.
Tina, biarin Lala sekolah.
Dia kan mau ujian sebentar lagi.
Lu juga ganti baju yang dekil.
Buat apa emak ganti baju?
Gue bilang ganti baju.
Capek gue teriak-teriak mulu.
Emak nggak mau ganti baju.
Kalau nggak dikasih tahu mau apa?
Gue bilang ganti baju.
Siapa aja yang
Lawan gue.
Dan gak mau nurutin perintah gue.
Bakalan tahu apa yang akan gue lakukan sama lu semua. Hah?
alterawat ini dia yang muncul